Sementara petugas gabungan Satpol PP, TNI, dan Polri Kota Blitar merazia sejumlah rumah kos di wilayah Kota Blitar.
Hasilnya, 5 pasangan yang diduga sedang berbuat mesum diamankan petugas.
Petugas gabungan dari Satpol PP, TNI, dan polisi langsung memeriksa sejumlah kamar di rumah kos Jalan WR Supratman, Kota Blitar, Kamis sore.
Alhasil, petugas menemukan dua pasangan muda-mudi yang tidak resmi berada di dalam satu kamar.
Petugas kemudian mendata dan membawa mereka ke kantor Satpol PP untuk menjalani pembinaan.
Selain satu pasangan ini, petugas juga menjaring empat pasangan lainnya yang diduga berbuat asusila.
Razia ini digelar untuk menindaklanjuti laporan warga dan menjaga situasi kondusif di Kota Blitar.
Aturan, kami data, kami bawa KTP-nya untuk mengurus di kantor Satpol PP ini mereka harus membawa surat pengantar untuk dari RT, RW, dan kelurahan.
Dalam sepekan sebelumnya, petugas juga menjaring belasan pasangan tidak resmi dari sejumlah hotel di Kota Blitar.